Ya, mengenai pencarian ataupun perburuan kelompok Santoso.
Operasi Tinombala selama hampir 4 bulan sudah tidak bergaung.
Padahal operasi pengejaran kelompok Santoso ini diperpanjang hingga bulan September mendatang.
Ya, laporan demi laporan dari masyarakat yang melihat kemunculan kelompok Santoso.
Menggiring tim Satgas Operasi Tinombala.
Memecah konsentrasi pasukan dari Lore Tengah hingga ke Poso Pesisir Selatan.
Di balik bukit ini merupakan Desa Uasa.
Tempat saya berdiri saat ini merupakan Desa Sedoa.
Kedua tempat ini disinyalir pernah ada kemunculan kelompok Santoso.
Berdasarkan laporan masyarakat.
Sementara operasi Tinombala tidak hanya terfokus di Lore Tengah.
Tetapi kini menyebar ke daerah sekitar.
Tempat ini tidak jauh dari Lore Tengah.
Tetapi yang bisa saya gambarkan ini merupakan perbatasan.
Antara hutan dan juga perkebunan warga.
Sementara permukiman juga tidak jauh.
Operasi Tinombala saat ini juga mulai menyebar ke tempat-tempat.
Yang sebelumnya telah diprediksi.
Yang pertama di Poso Pesisir Selatan.
Jaraknya sekitar 200 kilometeran dari tempat operasi pertama.
Semenjak 4 bulan terakhir ini.
Berdasarkan laporan masyarakat,
Ada kemunculan kelompok Santoso di Sanginora dan juga di Tangkura.
Pada akhirnya kelompok Santoso.
Menyebar, tidak seperti yang kita duga selama ini.
Atau kelompok Santoso sudah terkepung di Lore Tengah.
Anggapan itu ternyata bisa dikatakan meleset.
Karena berdasarkan laporan dari masyarakat sekitar.
Kelompok Santoso sudah bergegas.
Mulai dari Sadoa hingga ke Poso Pesisir Selatan.